Satu persatu kendaraan dengan plat nomor luar wilayah Bandung.
Yang keluar gerbang tol Cilenyi.
Diberhentikan dan diperiksa petugas gabungan Satlantas.
Polresta Bandung dan Dinas Perhubungan Kabupaten Bandung pada Senin pagi.
Dalam satu jam operasi penyekatan,
Petugas meminta 35 kendaraan memutar balik dan kembali ke daerah asal.
Pasalnya mereka tidak bisa menunjukkan surat bebas COVID-19.
Selain itu, mereka juga enggan mengikuti tes rapid antigen.
Yang disediakan petugas di posko Dinas Kesehatan.
Sementara bagi pengendara yang mau mengikuti tes rapid antigen,
Dan dinyatakan negatif COVID-19 diperkenankan melintas.
Penyekatan dilakukan hingga 5 Mei mendatang.
Dalam rangka peniadaan mudik pada 6 hingga 17 Mei 2021.
Sebelum 6 Mei, kendaraan berplat nomor luar wilayah Bandung.
Masih diizinkan melintas dengan syarat bisa menunjukkan surat bebas COVID-19.
Yang berlaku 1 kali 24 jam saat pemeriksaan.
Sampai saat ini kurang lebih 35.
Kendaraan yang diputar balik.
Karena tidak membawa hasil rapid test dari daerah asal.
Maupun tidak mau mengikuti tes rapid di tempat.
Di lokasi terpisah, tim gabungan dari Polri, TNI, Polisi Pamong Praja,
Dinas Perhubungan, dan Dinas Kesehatan Kota Pasuruan.
Menggelar apel kesiapan peniadaan mudik.
Di Gedung Olahraga Kota Pasuruan pada Senin pagi.
Tim ini akan disebar di sejumlah titik perbatasan.
Dan jalan tikus untuk menghadang pemudik masuk Kota Pasuruan.
Bagi warga yang nekat mudik,
Pemkot Pasuruan akan memberikan sanksi berupa membayar sendiri biaya tes PCR.
Hingga rumah sakit apabila mereka dinyatakan positif terjangkit virus corona.
Sanksi ini bertujuan agar penyebaran COVID-19 di Kota Pasuruan bisa ditekan.
kalau nanti dia positif ke rumah sakit juga dengan biaya sendiri
Penyekatan pemudik di sejumlah titik ini akan dimulai pada 6 Mei hingga 17 Mei mendatang.
Selain itu, Pemkot Pasuruan juga terus menggalakkan sosialisasi peniadaan mudik kepada warga.
Dan mengimbau berlebaran di rumah saja.
Tim Liputan CNN Indonesia.